Informasi pertama di CNN Indonesia Update datang dari Inggris.
Polisi anti teror Inggris menyelidiki dua alat peledak rakitan yang ditemukan di sebuah flat tidak berpenghuni di London Rabu waktu setempat.
Warga di Blok Flat Harledson sempat dievakuasi selama operasi pengamanan alat peledak tersebut berlangsung.
Kedua alat tersebut diamankan untuk pemeriksaan forensik.
Area flat telah dianggap aman sehingga warga sudah dapat kembali menempati tempat tinggal mereka.
Kini Inggris tengah berada dalam status tingkat ancaman tinggi setelah beberapa serangan yang terjadi sejak tahun 2017.
Kita ke informasi selanjutnya.
Organization for Economic Cooperation and Development atau OECD memproyeksikan pertumbuhan ekonomi global akan melambat pada 2019 dan 2020.
OECD memperkirakan ekonomi dunia 2019 dan 2020 ini hanya akan tumbuh masing-masing 3,5%.
OECD menghitung pertumbuhan ekonomi dunia dapat tergerus 0,8% pada tahun 2000.
Hal tersebut akibat perang dagang dan ketidakpastian ekonomi global.
Meskipun demikian, OECD menilai ekonomi Amerika Serikat akan lebih baik dibandingkan dengan negara-negara lain karena stimulus fiskalnya.
Sementara untuk zona Eropa sedikit lebih buruk dari periode September lalu.
Pertumbuhan ekonomi kawasan itu direvisi turun menjadi 1,6% di tahun 2020, padahal selama periode tersebut kebijakan moneter zona Eropa dikatakan cukup longgar.
selanjutnya komisi uni eropa kembali menolak rencana anggaran ekonomi global
Selanjutnya, Komisi Uni Eropa kembali menolak rencana anggaran Italia.

selanjutnya komisi uni eropa kembali menolak rencana anggaran ekonomi global
Rancangan anggaran Italia telah direvisi hanya sedikit dari versi yang ditolak oleh eksekutif Uni Eropa pada Oktober lalu.
Uni Eropa khawatir rencana pemerintah Italia untuk berbelanja dan berutang dapat memicu krisis utang lainnya yang kemudian berdampak ke seluruh zona Eropa.
Utang Italia telah mencapai 131% dari PDB dan merupakan yang tertinggi kedua di zona euro setelah Yunani.
Komisi Uni Eropa memperkirakan rasio utang tersebut tidak akan berubah hingga 2020 mendatang. Firstly, to announce a change of plans in the agenda of President Juncker. Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesian Newsroom akan kami lanjutkan.